Emang nggak boleh aku dampingin Mas Gibran? Maunya. Sekarang kita alihkan untuk termohon dulu, nanti pihak terkait akan.
Terima kasih Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketiga Mas Agus.
Melas, yang keempat Mas Idham Holik, yang kelima Mas Muhammad Afifuddin. Disebut apa itu? Katanya Bapak mendampingi Pak Gibran, Mas Gibran untuk kunjungan ke Papua katanya gitu.
Emang nggak boleh aku dampingin Mas Gibran? Maunya kenapa? Emang aku apa namanya dampingin Mas Gibran?
Kenapa? Ada masalah di mana? Yang sangat dipermasalahkan sama tim. Masalahnya apa? Disoroti karena peran Bapak sebagai menteri. Loh, saya kan
Itu kan cuti. Tapi Timnas Amin ini meminta dari Menteri Kabinet Indonesia Maju untuk hadir.
Sebagai saksi di MK ini kalau tanggapannya Aduh, saya nggak tahu ya. Saya baru dengar sama kalian.
Saya belum tahu, belum tahu. Saya kan lihat aspek hukumnya dulu kan. Aku nggak tahu itu urusan itu.
Udahlah, suruh mereka urus agar cepat selesai sidangnya lah ya. Suaranya bagaimana gitu.
Apa namanya, setuju atau bersedia hadir bagi Gimana saya mau setuju, barangnya aja belum saya baca. Ya.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.